Akhirnya Reva terima tantangan dari Lady.
Ini menjadi sesuatu yang menarik buat kita.
Dan menjadi bisnis besar.
Sesuai dengan perjanjian kita.
Pertarungan dilakukan 3 hari.
Reva melawan Lady.
Dhani melawan Mondi.
Istirahat ya, Boy.
Khawatir banget Reva harus.
Ikut pertandingan MMA.
Ngelawan cewek preman itu, Ma.
Dan boy juga harus ngelawan.
Gurunya cewek preman itu.
Tunggu dulu emang.
Si Reva itu bisa berantem apa boy?
Ya dulu kan Reva pernah.
Ikut bela diri, Ma.
Si cewek preman itu.
Ya insya Allah mah.
Kalau masalah doa.
Sarah anak mama itu kan jagoan.
Terus bela dirinya banyak.
Ha gitu kan?
Terus lagian kamu juga.
Iya sih, Ma.
Boy udah terlanjur terima tantangan itu.
Dan boy juga gak mungkin kan.
Iya Boy, mama mah percaya sama si Boy.
Minta maaf dulu nih sebelumnya.
Bisa jadi supporter di situ.
Gak apa-apa kan di kantor mama.
Yang penting mama doain buat Boy.
Dia diulang-ulang dialognya ya, udah dibilangin didoain itu mah.
Mama kan orangnya pelupa.
Ya bisa aja lu, Boy.
Mama yakin banget.
Papa itu malah bangga sama anak jagoannya.
Ingat gak dulu?
Mama kan yang suka khawatir, papa yang bilang.
Tadi tuh mama sempet telpon ke kantornya papa.
Terus staffnya di kantor bilang sama mama.
Kalau papa setelah selesai ditugaskan di Sulawesi.
Langsung ditugaskan ke pedalaman Kalimantan.
Memang agak susah dihubungi.
Karena signalnya jelek di situ.
Kalau kayak gitu.
Tuh.
Papa berarti baik baik aja kan?
Jadi mama gak usah tegang tegang gitu khawatir.
Tenang aja sekarang, papa kan baik baik aja.
Ya khawatir mah tetep kali Boy, kan susah signalnya.
Ya tetap aja namanya cemas.
Makanya kita doain supaya papa baik baik di sana, oke?
Boy, gimana kalau mama istirahat dulu deh, mama capek.
Hati-hati, Man, di atas.
Emang udah gak ada jalan lain selain terima tantangan itu.
Ya, terus kenapa harus besok sih?
Cepet banget maksud gue tuh, kenapa gak ada hari latihan buat Reva gitu?
Itu permintaan dari pihak mereka.
Dan Reva juga gak bisa.
hah yudah deh
Yaudah deh.
Biar nanti gue kerahin anak aja buat dukung Reva, ya.
Gue harus kasih tau Cindy nih.
Biar dia ajakin anak cewek buat dukung Reva.
Gue cuma mau ngasih tau ke lo aja, Lex.
Kalau gue mau fight sama Mondi.
Lo mau fight sama Mondi?
Sebenarnya yang fight itu Boy.
Gue cuma partai tambahan doang sama Mondi.
Dan Reva itu lawan Lady.
Tapi bro, gue masih ragu.
Soalnya Mondi juga bukan lawan yang sembarangan.
Lu mau coba jejalin gue?
Biar sekalian gue tahu kemampuan lu, Dhani Dakar.
Aku harus berhenti nih.
Sekarang gue udah yakin.
Akhirnya Reva terima tantangan dari Lady.
Ini menjadi sesuatu yang menarik buat kita.
Dan menjadi bisnis besar.
Sesuai dengan perjanjian kita.
Pertarungan dilakukan 3 hari.
Reva melawan Lady.
Dhani melawan Mondi.
Dan hari ketiga.
Gue yang melawan Boy.
RCTI pasti bisa menayangkan ini.
Kenapa Om kok lagi seneng gitu?
Reva dan Lady.
Reva udah mendingan nyerah aja.
Reva.
Rev, Rev, Rev, Rev. Udah mendingan nyerah aja ya, Reva ya.
Udah, Ref. Mendingan nyerah aja ya.
Aku tetap mau ngelawan dia.
Reva, kamu gak apa-apa kan?
Hei, Reva, kamu gak apa-apa kan?
Bangun, Rev.
Ternyata cuma mimpi.
Maha suci Engkau ya Allah.
Mungkin di mata orang.